Upaya delegitimasi penyelenggara pemilu dilakukan melalui hoaks-hoaks yang sistematis serta ada pihak yang sengaja membuat gaduh pelaksanaan Pilpres 2019. Sementara Presiden Jokowi meminta aparat penegak hukum menindak pihak yang diduga ingin mendelegitimasi Komisi Pemilihan Umum.
Penyelenggaraan pemilu pada April mendatang, begitu banyak hoax yang muncul.
Hoax tersebut bukan hanya menyerang KPU secara institusi.
Tetapi juga mengganggu tahapan pemilu.
Bahkan menyerang pribadi penyelenggara pemilu.
Dikutip dari cnnindonesia.com,
Menurut Komisioner KPU Firian Aziz,
Ada pihak yang sengaja membuat gaduh pelaksanaan pemilu 2019.
Penyebar hoax sejatinya tidak banyak.
Namun pihak-pihak ini melakukannya secara sistematis dan terus-menerus.
Sehingga berhasil membentuk opini masyarakat.
KPU sempat menghadapi isu adanya 7 kontainer.
Yang berisi surat suara tercoblos.
Di bagian pasangan calon presiden dan calon wakil presiden nomor urut 01.
Tujuh kontainer itu disebut berada di Tanjung Priok.
Selain itu dikabarkan ada 25 juta daftar pemilih tetap ganda.
Sementara itu, Presiden Joko Widodo akan menindak tegas.
Upaya-upaya yang ingin melemahkan.
Dan mendelegitimasi lembaga penyelenggara pemilu.
Hal ini dikarenakan KPU adalah
Badan yang bertugas menyelenggarakan pemilihan umum.
Baik di tingkat pusat sampai daerah.
Sehingga harus diberi dukungan.
Aparat tidak boleh membiarkan kegiatan-kegiatan.
Yang ingin melemahkan.
Karena apa pun KPU ini ada penyelenggara pemilu.
Penyelenggara pilkada, penyelenggara pilpres.
Penyelenggara pilihan legislatif.
Sebelumnya, tim kampanye nasional pasangan nomor urut 01.
Menuding kubu Prabowo Sandi.
Sengaja merancang pernyataan untuk mendelegitimasi KPU.
Sebagai penyelenggara pemilu 2019.
Sementara anggota Badan Pemenangan Prabowo Sandi,
Ahmad Riza Patria membantah tuduhan lawan.
BPN menghormati KPU.
Dan menilai KPU masih netral sebagai penyelenggara.
BPN juga menyatakan tidak berniat mendelegitimasi KPU.
Jadi tidak benar tudingan dari Pak Moeldoko.
Kalau betul itu ada tudingan dari Pak Muldoko.
Atau dari TKN atau siapa pun.
Yang menyatakan bahwa kami dari BPN.
Melegitimasi daripada KPU itu tidak benar.
Kami memahami dan mengerti.
Aturan tata negara, aturan pemilu, saya.
Membangun opini adanya kecurangan pemilu.
Sangatlah tidak tepat.
Sebaliknya, para kandidat seyogianya berada.
Adu gagasan, visi misi, dan.
Program untuk membangun bangsa.

Satu bulan jelang pelaksanaan Pilpres,
Ini berbagai isu makin menerpa KPU.
Dan yang terakhir ada desakan menaudit sistem IT KPU.
Ada rangkaian terpaan isu yang dialamatkan kepada KPU.
Dan ini disinyalir sebagian pihak ada upaya delegitimasi.
Terhadap Komisi Pemilihan Umum.
Sebagai penyelenggara pemilu dan juga berbahaya.
Benar tidak ada upaya
Mendelegitimasi KPU dan bagaimana
Implikasinya terhadap demokrasi kita?
Dan juga pemilu di tahun 2019 ini.
Kita akan ulas dan malam hari ini.
Di studio sudah ada.
Pak Esikam, analis politik dari
Presiden University. Selamat malam, Pak Ikam.
Malam. Apa kabar Pak Ikam?
Alhamdulillah sehat dan kami juga masih menunggu.
Nanti kehadiran dari Egy Sujana.
Politikus dari Partai Amarat Nasional.
Dan juga Ilham Saputra.
Anggota KPU Republik Indonesia.
Saya akan ke Pak Hikam terlebih dahulu.
Pak Ika memotret rangkaian.
Kejadian terhadap KPU.
Kita katakanlah mulai dari.
Permintaan atau desakan dipindahkan.
Kotak suara ke Koramil.
Sampai yang kemarin terbaru ada.
Meminta KPU untuk mengaudit.
Ada banyak hal kemudian ini.
Berujung pada dugaan delegitimasi.
KPU oleh beberapa.
Pihak. Anda melihat hal yang sama tidak?
Pak Hikam? Ya.
Ke arah delegitimasi itu.
Masih terlalu berat.
Karena kalau delegitimasi itu.
Satu lembaga atau.
Satu praktek tertentu.
Dalam hal ini kalau lembaga maka.
Kasusnya KPU ya mencabut.
Keabsahan dari KPU.
Sebagai penyelenggara pemilu, ini berat sekali.
Berat sekali, tetapi.
Kalau kemudian ada.
Yang diarahkan kepada KPU.
Menjadi sasaran adalah bagaimana.
Agar supaya ada.
Tidak fair bahwa KPU.
Itu memihak bahwa.
KPU kurang profesional.
Tetapi tentu dalam bahasa.
Politik itu kan kemudian.
Bisa saja menggunakan hiperbol.
Nah, maka itu.
Kalau sampai ada keinginan untuk.
Melakukan audit, saya kira itu.
Sah sah saja asalkan memang.
Audit yang sudah disepakati.
Prosedurnya, bukan misalnya.
Saya menginginkan audit.
Tetapi asal maunya saya.
Saja, ya tidak boleh begitu.
Ada prosedurnya. Iya, saya kira audit.
Apa pun itu kan ada standar standarnya.
So what? Nggak ada masalah.
Ikam, kalau tadi Pak Ikam katakan untuk.
Delegitimasi masih terlalu berat. Jadi
Kalaupun ada upaya-upaya.
Menyerang KPU. Jadi apa yang
Lebih tepat untuk kita gambarkan situasi saat ini.
Kan begini Mas, di dalam.
Di dalam katakanlah.
Ini semacam perlombaan begitu ya.
Pemilu ini kan. Selalu.
Di dua pihak yang sedang.
Berkompetisi kan mencoba.
Dan kadang-kadang wasitnya ini kemudian.
Memihak dan lain sebagainya. Gitu kan. Oke. Iya.
Satu hal yang.
Biasa. Tetapi begini.
Bung Reinhardt, kalau kemudian.
Ada fakta fakta yang
Kuat. Yang kemudian misalnya.
Misalnya masuk sampai.
DKPP dan DKPP kemudian.
Mengatakan, oh iya kamu.
Ini begini begini. Nah, itu kan.
Artinya bukan lagi permainan.
Tapi memang ada.
Menduga KPU atau.
Bawaslu bermain kan. Asal ada bukti-buktinya begitu ya.
Iya dong. Nah, tadi yang disebutkan.
Itu kan fakta fakta yang.
Memang sampai sekarang itu belum pernah.
Misalnya 7 kontainer yang sudah.
Tercoblos lah, apa segala macam itu kan.
Buktinya. Oke, baik. Baik, baik.
Pak Hikam tahan terlebih dahulu karena kita
Akan segera menyapa Bang Egy Sujana.
Dan juga Pak Ilham Saputra.
Lewat sambungan telepon terlebih dahulu. Bang Egy, selamat malam.
Bang Egy. Dan juga ada Pak
Udah lama nggak jumpa. Iya.
Selamat malam juga.
Mas Ilham. Ya, selamat malam.
Oke, baik. Ya, saya akan ke Bang Egy terlebih dahulu.
Bang Egy bisa mendengar ya?
Bang Egy, bagaimana menjelaskan
Kan ada beberapa permintaan ya dari mungkin.
Bang Egy dan kawan-kawan, mulai dari sistem audit.
KPU misalnya atau memindahkan.
Ke Koramil, kotak suara itu.
Bagaimana kemudian menjawab bahwa ini
Untuk mendelegitimasi KPU.
Satu bulan menjelang Pilpres.
Tidak, kita itu kan.
Dasar hukum. Dasar hukumnya?
Dasar hukumnya Undang-Undang.
Nomor 7 tahun 2017.
Nah, dikaitkan juga dengan
Lembaga KPU ini penyelenggara.
Dalam konteks pemilu.
Maka dia posisinya sangat.
Menentukan dalam perjalanan.
Maka hal-hal yang berkait dengan
Kepentingan pemilu ya KPU.
Harus berbuat. Kalau PU-nya.
Tidak berbuat ada Bawaslu.
Pengawasnya bagaimana mengawasi?
Kalau dua lembaga ini juga.
Ada hal yang tidak pas.
Bisa disampaikan ke DKPP.
Kan begitu Dewan Kehormatannya.
Nah, tapi poin pentingnya adalah.
Kan terlalu banyak persoalan nih.
Itu kan menurut.
Bahkan ada PKPU-nya.
Itu jelas di pasal
Sampai kepada 64.
Jadi pertanyaan seriusnya,
Ketika debat capres.
Tapi dia nggak cuti.
Dia juga presiden. Padahal itu sedang
Nah, itu kan harus ada penegasan dari KPU.
Berani mengatakan kepada presiden.
Dalam konteks dia kan sebagai capres, bukan presiden.
Kalau kemarin berarti debatnya Prabowo dengan Presiden.
Bukan dengan capres itu.
Oke, baik Bang Egy. Jadi kalau
Benang merahnya apa sebenarnya?
Apakah ada kekhawatiran terhadap KPU?
Atau seperti apa terhadap penyelenggara pemilu?
Dalam konteks ini kita melihat KPU itu.
Menurut undang-undang ya.
Di undang-undang tadi yang saya sebut.
Ada di pasal 3, ada di pasal 2.
74, ya ada di pasal 37-nya.
Itu mengatakan mesti.
Dan juga profesional.
Itu KPU. Nah, kita melihat.
Bersifat imparsial harusnya.
Imparsial, tidak boleh parsial.
Atau partisan gitu loh. Nah.
Ada perintah di undang-undang itu.
Tidak boleh pakai fasilitas negara.
Karena dia lagi cuti, tapi KPU tidak menegur.
Harusnya kan menegur dong.
Kita nggak ada urusan delegitimasi KPU.
Ini kritik kepada KPU harus bertindak sesuai dengan undang-undang.
Itu poin-poin pentingnya.
Disinyalir atau bagaimana? Atau menduga?
Ada kecenderungan takut sama presiden.
Karena presidennya nggak cuti.
Kan kalau lagi nggak cuti dia sebagai presiden.
Kepala negara, mestinya kan dia cuti dong.
Yang jelas tentu dugaan Anda ini cukup berat ini Bang Egy karena pasti.
Dalam ilmu hukum tetap walaupun sudah ada fakta tetap harus dugaan.
Tidak boleh menuduh.
Tapi dalam perspektif hukum dengan dugaan kuat ini yang dasarnya fakta.
Mestinya KPU dikritik ini misalnya untuk
Debat capres yang keempat dan kelima nanti, karena yang ketiga besok kan wakil presiden.
Itu mestinya harus dicuti, nggak boleh nggak cuti begitu.
Baik Bang Egy, saya coba ke Mas Ilham dulu, anggota KPU. Mas Ilham, selamat malam.
Mas Ilham, selamat malam, bisa mendengar suara saya?
KPU diduga partisan, bagaimana menjawab itu?
Ya, tadi disampaikan oleh Pak Muhammad Hikam bahwa apa dasarnya kemudian kami itu dituduh sebagai partisan.
Pertama adalah belum ada pengaduan tentang kerja kami terkait dengan hal-hal tahapan pemilu ya.
Terkait dengan tahapan pemilu yang sudah kami lakukan.
Yang diadukan DKPP atau ditemukan oleh Bawaslu yang kemudian berimplikasi kepada kami itu.
ada pelanggaran keras
Ada pelanggaran keras misalnya, atau ada kemudian indikasi kami itu partisan.
Saya belum ada. Kalau kita mengacu ke peraturan undang-undangan, maka yang memutuskan itu adalah DKPP.
Karena ini masalah terkait dengan etik. Seluruh penjelasan-penjelasan tentang apa yang ditanyakan oleh Bang Egy CS sudah kami jawab.
Misalnya saja soal DPT. DPT ini sudah disetujui oleh partai-partai politik dan dua pasangan calon.
Kalaupun kemudian ada persoalan persoalan, mari kita bicarakan bersama, kita trust bersama.
Mana DPT yang kemudian menjadi soal.
Kemudian soal orang gila, kami sudah sampaikan bahwa ini adalah keputusan KP, keputusan Mahkamah Konstitusi.
Yang harus dijalankan oleh KPU sebagai penyelenggara pemilu misalnya saja.
Dan kami sudah jelaskan hanya sekitar 0,0 sekian persen orang yang kemudian dianggap punya disabilitas mental yang masuk ke dalam DPT.
Tidak seperti dibayangkan bahwa ada 14 juta orang gitu kan.
Padahal tidak ada sama sekali. Dan ada kami.
Melakukan itu juga ada dasar hukumnya.
Kemudian soal DPT warga negara asing.
ternyata kita terima cuma satu ratus tiga orang
103 orang, bahkan 101 orang setelah kami cek ada perbedaan double yang kemudian menjadi 101 orang.
Nah, itu sudah kami hapus sekarang. Oh, tapi yang
Yang DPT WNA asing sudah dihapus ya?
Sudah. Jadi sekali lagi kami ingin menjelaskan bahwa kami tidak kemudian anti kritik ya. Akan.
Tapi jangan kemudian kami belum berbuat tapi sudah dituduh curang.
Nah, ini yang agak berbahaya gitu Oke, iya.
Itu makanya sampai saat ini saya kira KPU masih terus masih berjalan pada on the track.
Kami juga melaporkan ke Komisi 2 tentang apa yang kami lakukan sesuai dengan peraturan perundang-undangan yang ada. Jadi
Kami terbuka, kami transparan.
Terkait dengan apa kecurigaan terhadap IT KPU.
IT KPU itu yang kami lakukan adalah untuk situng.
Dan situng itu hanya dilakukan untuk kemudian memberikan informasi kepada pemilih, kepada masyarakat.
Sebagai bagian dari transparansi kami sebagai penyelenggara pemilu.
Baik, Mas Ilham, nanti kita bahas lagi soal apa namanya permintaan mengaudit ITKP.
Nanti kita bahas lagi usai jeda. Kita break dulu ya, Mas Ilham.
Nanti saya juga akan ke Pak Hikam untuk menanyakan tadi apa yang dikatakan oleh Bang Egy ini sepertinya KPU partisan.
Kita akan ulas usai jeda.
Prime News akan segera kembali sesaat lagi.
Baik, Anda kembali di Prime News.
Saya ingin langsung ke Pak Hikam mungkin untuk menanggapi tadi seperti apa perbedaan pendapat antara Bang Egy dengan komisioner atau anggota KPU Mas Ilham begitu.
Apa yang Pak Ikam lihat dari?
Ya, saya pertama tentu saja sangat tertarik dengan statement Pak Egy.
Tadi mengenai kasus cuti presiden. Dan.

Aturan tentang cuti antara pilkada.
Dengan apa?

Ingat bahwa presiden tidak harus cuti di dalam aturan mengenai pilpres.
Nah, saya ingin mendengar sendiri dari Pak Ilham apa benar seperti itu.
Karena kalau saya tidak salah yang menjelaskan itu tidak kurang dari komisioner KPU Mas siapa namanya Wahyu Setiawan namanya.
Nah, itu satu.
Kemudian yang kedua, saya juga setuju dengan Mas Ilham bahwa beberapa kasus kekeliruan atau maladministrasi itu sejauh dia masih bisa dibereskan ya sebelum deadline ini.
Saya kira itu bukan termasuk satu kesengajaan.
Dan oleh karena itu tadi saya ulangi lagi, kayaknya terlalu anu deh.
Terlalu jauh kalau dikatakan.
Katakan sebagai upaya delegitimasi.
Bukan kesengajaan, tapi tentu tetap kita awasi begitu ya Pak.
Pasti, karena itu bisa menjurus ke sana.
Kalau ternyata misalnya kasus kasus itu ada pembiaran yang sistematik misalnya saja.
Karena begini Bung ya, saya walaupun bukan pemantau pemilu, tetapi kan saya juga mendapatkan beberapa informasi.
Misalnya di Surabaya ada daerah daerah di mana DPT nya itu masih belum benar benar beres.
Karena ada yang teman saya yang suaminya itu namanya tiba tiba tidak ada.
Sementara yang seharusnya tidak di situ itu malah ada.
Nah, itu yang begitu begitu itu saya kira memang sangat mungkin, sangat logis untuk masih ada.
Karena begitu kompleksnya dan begitu luasnya dan begitu banyaknya.
Dan itu jangan membuat alarming kemudian seolah olah KPU melakukan sesuatu secara sengaja atau Bawaslu kurang teliti dan lain sebagainya.
Asal masih ada di dalam rentang deadline.
Dan kemudian ada respon yang baik.
Saya kira tidak terlalu boleh cepat cepat mengatakan ini ada kesengajaan, apalagi mengatakan partisan.
Memang posisi KPU dan Bawaslu itu akan di mana mana.
Diasosiasikan begitu terhadap.
Karena kedekatannya misalnya saja kan di dalam KPU pasti ada aparat yang mewakili pemerintah dan lain sebagainya.
Jadi kayak begitu begitu itu.
Di dalam batas batas tertentu itu ya KPU dan Bawaslu mesti mau menerima juga.
Hanya saya juga merasa tidak fair kalau kemudian KPU dan Bawaslu dan DKPP nanti kemudian dituding sebagai semacam sang tertuduh atau sang terduga.
Kalau ternyata memang mereka juga sudah melakukan banyak hal yang benar.
Mbak Egy, bagaimana menanggapi tadi, apa namanya, Mas Ilham sudah tanggapi ya?
Apa yang dikatakan oleh.
Itu dalam konteks perbedaannya dengan kepala daerah lain, dengan kepala negara atau presiden, itu perbedaan pada letak saat kampanye kalau buat presiden.
Kalau buat kepala daerah itu selama kampanye.
Jadi kalau selama kampanye durasinya 3 bulan, selama 3 bulan itulah cuti.
Tapi kalau presiden tidak.
Dia saat kampanye.
Nah, problem seriusnya adalah kenapa saya berani tuduh dalam pengertian dugaan partisannya itu.
Karena saat debat capres kok tidak cuti.
Kan lagi debat capres itu lagi kampanye dia.
Kan mestinya perintahnya pasal.
PKPU nomor 23 tahun 18.
Hukum tuh nggak boleh berpihak.
Sesuai dengan ketentuan yang berlaku.
Jadi di situlah kenapa KPU tidak menegur presiden.
Dan jangan pakai fasilitas negara.
Karena harus di luar tanggungan negara itu.
Nah, misalnya fasilitas negara apa istana?
Presiden enak aja.
Dia terima banyak tamu dan lain sebagainya.
Bahkan pemain bola yang menang.
Bahkan tokoh-tokoh agama.
Tapi sedang kampanye juga.
Itu kan terlalu.
Namanya memanfaatkan fasilitas negara.
Nah, di sini KPU mestinya menegur.
Nah, karena KPU nggak negor,
Mestinya Bawaslu negor.
Ini semuanya diam saja semuanya.
Baik, Bang Egy tadi bertemu dengan KPU ya, Bang Egy ya?
Ditambah lagi waktu debat capres kan Jokowi banyak.
Mengungkap data-data yang salah, keliru.
Bahkan bertentangan dengan lembaga negara sendiri.
Yang menyatakan seperti BPS tentang impor jagung.
Dia nyebut 180 ribu ton.
Padahal sudah lebih dari.
Itu biar masyarakat aja yang menilai, Pak Egy. Iya.
Jadi saya sudah menilai bahwa.
Ini kok apa istilahnya KPU kok cicing we.
Ini maksudnya harus ada berbuat dong.
Oke, oke, baik Bang Egy.
Saya coba konfirmasi ke Mas Ilham.
Mas Ilham, bagaimana menjawab tadi yang Bang Egy katakan?
Mulai dari cuti kampanye, debat dan lain sebagainya.
Betul yang disampaikan oleh Pak Estam.
Bahwa pemahamannya seperti yang disampaikan oleh Pak Wahyu Setiawan. Jadi memang Presiden.
Itu di undang-undang memang cutinya itu ketika dia kampanye untuk.
Kemudian juga waktu cutinya itu disesuaikan dengan keberadaan wapres misalnya. Wapres.
Itu kebetulan wapres itu kan tidak ikut capres nih.
Nah, itu waktunya disesuaikan.
Kemudian kalau hari libur itu tidak dianggap cuti.
Nah, sampai saat ini.
ya silahkan silahkan mas ilham

Silakan dilanjutkan. Iya.
Harus wajib cuti. Gitu. Iya, tapi Itu pasal 61 ayat 2. Makanya ini harus dilihat dulu konteksnya. Seperti Pak Ikram itu disampaikan yang pernyataan Pak Wahyu.
Sama itu cakap.
Seperti itu karena PKPU kita yang buat bersama.
Baik, Mas Ilham.
Bagaimana kemudian KPU, ini sesuai dengan judul topik dialog kita malam hari ini.
KPU di persimpangan kritik dan juga delegitimasi.
Kalau memang disebut-sebut ada upaya delegitimasi.
Bagaimana KPU menyikapi itu?
Ini kepercayaan taruhannya, Mas Ilham.
Person-person dan individu ini.

person person yang diberi
yang diberi individu
sudah cukup lama
Ini kan.
Tapi kemudian kami menyampaikan faktanya ada.
Kami terbuka terhadap segala kritik dan informasi.
Yang kami jawab dengan informasi yang benar.
Sesuai dengan peraturan perundang-undangan yang ada.
Jadi di Kompas saja setelah kasus kemudian.
Katanya kotak suara karton dan sebagainya.
Jadi kami masih yakin bahwa.
kami masih dipercaya
pertama sekali kepekaan oleh masyarakat
Yang kami lakukan ini, kami masih dipercaya oleh masyarakat sebagai penyelenggara pemilu yang masih on the track.
Oke, Bang Egy, maaf saya harus jeda terlebih dahulu.
Karena kita harus break.
nanti saya akan tanyakan ke bang egy
Bagaimana menyikapi apa namanya ini disebut sebut.
Bahwa melakukan delegitimasi jelang pilpres.
Sampai ada skenario skenario tertentu.
Kita akan ulas nanti usai jeda.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Baik, Anda masih bersama kami di Prime News.
Sebelum saya nanti akan ke Pak Hikam.
Yang jelas dari apa namanya rentetan.
Entah mungkin ini kritik atau masukan atau mungkin desakan terhadap KPU.
Ada pihak lain juga menganggap bahwa.
Apa yang dilakukan oleh Bang Egy dan kawan-kawan.
Sebagai upaya mendelegitimasi.
Bagaimana Anda menjawab itu, Bang Egy?
KPU itu amat sangat diperlukan.
Kalau nggak ada KPU, siapa yang menyelenggarakan pemilu?
Nggak ada tuh.
Nggak benar itu.
Karena kita itu kalau paling tinggi harus dianggap kritik.
Kritik kita ini masukan.
Tidak ada delik.
kita menggunakan kata kata
kita menggunakan kata kata
kita menggunakan kata kata
kita menggunakan kata kata
kita menggunakan kata kata
kita menggunakan kata kata
Kan imparsial.
Itu perintah undang-undang.
Nomor 7 tahun 2007.
Jadi itu adalah kritik ya?
Dicek itu, jadi tidak hoax yang saya bilang.
Oleh karena itu.
Dalam perspektif kritik.
Jangan terus dianggap delegitimasi.
Nah, kita melihat.
Tidak mandirinya itu.
Itu kok kesannya.
Nggak berani. Nah, kenapa nggak berani?
Mungkin karena presiden tidak cuti.
Karena dia fungsi sebagai presiden.
Nah, oleh karena itu.
Maka menurut perintah undang-undang.
Tadi saya sudah mengatakan.
Wajib cuti dan di luar tanggungan negara.
Jadi fasilitas negara.
Pesawat kepresiden jangan dipakai.
Kok ketua KPU pernah bilang.
Kumaha gitu loh.
Jadi kritik ya Bang Egy, saya tegaskan lagi.
Kritik ya. Kalau dilegitimasi.
Kita berarti nggak perlu KPU dong.
Orang KPU kita perlu kok.
Kita bagaimana mau pemilu kalau nggak ada KPU?
Baik, tapi Anda artinya tidak percaya dengan KPU?
Atau kemarin demo hari Jumat.
Ketika tadi bertemu apa yang dibahas?
Kita percaya, kita merasakan.
Perlunya KPU. KPU.
Janganlah bertindak tidak sesuai undang-undang.
Oke, sampai harus mendesak KPU.
Untuk membuka sistem IT-nya begitu?
Nah iya dong, kita perlu audit.
Karena kalau nggak ada audit IT,
Ngapain ikut pemilu juga? Anda kan tahu sendiri.
Tiba-tiba matilah komputer.
Ada informasi sedot data.
Dan lain sebagainya.
Itu satu hal persoalan yang serius begitu loh.
Tadi ketika bertemu dengan KPU.
Tadi kita bahas mengenai.
Tadi salah satunya cuti.
Kemudian tentang orang gila.
Rio deh. Oh, oke.
Saya berarti tahan dulu ke Bang Egy Sujana berarti.
Sebelum nanti saya akan ke Mas Ilham.
Saya ingin ke Pak Hikam berarti.
Bukan kritik sih, bukan.
Bukan delegitimasi tadi sih.
Kalau kita lihat pernyataan dari.
Saya juga tidak mengatakan bahwa itu.
Sudah sampai pada tataran.
Terlalu berat menggunakan kata itu.
Seperti saya katakan balik lagi itu adalah.
Bagaimana hiperbol dari media.
Dari apa namanya.
Para kubu yang sedang bertanding.
Sebetulnya kritik tetapi.
Yang saya tahu bahwa.
KPU semua mempunyai.
Jawaban misalnya soal cuti sudah dijawab.
Kalau misalnya ada pihak pihak yang belum puas kan bisa mengajukan.
Tuntutan atau gugatan kepada.
Level yang lebih tinggi.
Misalnya lapor ke Bawaslu apa.
Setelah itu ke DKPP dan lain sebagainya.
Itu nanti yang memutuskan.
Kan kita tidak akan selesai hanya di media kan.
Nah, yang kedua juga bahwa.
KPU saya kira secara historis.
Sudah menunjukkan kapabilitasnya.
Dan juga melakukan terus menerus perbaikan perbaikan sistem.
Dan juga sumber daya manusianya.
Nah, oleh sebab itu untuk kemudian menganggap bahwa KPU.
Itu apa namanya misalnya terlalu dekat dengan pemerintah.
Dan sebagainya juga perlu fakta fakta.
Tapi kalau tidak bisa membuat fakta itu kan bisa berbalik itu kan.
Nah, saya sebagai pengamat sampai hari ini masih belum bisa diyakinkan.
Bahwa KPU melakukan tindakan tindakan yang bisa di.
Apa dituding sebagai katakanlah.
Partisan dan lain sebagainya. Sebab.
Kalau kita melihat juga KPU cukup tegas di dalam memberikan apa katakanlah peringatan.
Atau kalau perlu tadi itu dibawa ke tingkat yang lebih tinggi. Baik, kita.
Untuk mendiskusikan kembali apa yang menjadi topik kita malam hari ini.
Prime News akan segera kembali sesaat lagi.
baik anda kembali bersama kami di prime news
Tapi kita sudah ada Bang Egy Sujana dan juga Mas Ilham.
tadi kita sudah ngobrol banyak
Mungkin masing-masing langsung ke konklusi aja.
Mbak gini, delegitimasi KPU, tudingannya betul tidak?
Nah, saya fungsi dalam pengertian hukum ya, ini kritik.
Karena kita tahu ada undang-undang.
Kita tahu ada aturan.
Jadi aturan ini kita kira kok kelihatan dilanggar.
Kalau ternyata benar ada cuti, ya nggak ada masalah kalau memang benar ada.
Kan begitu. Artinya sudah terjawab dong kritiknya.
Sudah terjawab kritiknya?
Ya belum juga, karena banyak hal lainnya.
Himpitan tadi fasilitas negara.
Karena satu situasinya yang ada kita melihat bagaimana dia presiden juga, dia capres juga.
Kan harusnya logika capres itu kan sudah, karena perbedaan hukumnya sangat jelas.
Kalau presiden nggak bisa kena hukum pidana, dia mestinya diimpeach kalau ada apa-apa.
Tapi kalau dia capres bisa karena dia sama dengan warga negara lain.
Kaitannya dengan pasal 27 ayat 1 Undang-Undang Dasar 45.
Tiap warga negara berkesamaan.
Kedudukannya dalam pemerintahan dan hukum.
Nah, pada situasi seperti ini kita kan jadi confused menegakkan hukumnya bagaimana.
Di situlah kritik kita.
Supaya bagusnya presiden itu masa kampanye ini ya cuti, walaupun undang-undang tidak mensyaratkan seperti itu.
Tapi ini kan bicara adab, bicara keberadaban, bicara etika.
Dan ini diakui di Pancasila, kemanusiaan yang adil dan beradab.
Jadi kalau ini presiden tidak beradab.
Baik, Mas Ilham bagaimana?
Sekali lagi menyikapi apa yang terjadi satu bulan jelang pilpres ini.
Prinsipnya adalah kita menjawab secara cermat, menjawab dengan data, menjawab dengan apa.
Bahwa kita tidak melanggar peraturan perundang-undangan yang ada.
Tadi seperti tuduhan Bang Egy terkait dengan cuti.
Pak Presiden cuti setiap kampanye.
Ketika kampanye pertama, beliau mengajukan cuti.
Dan itu melaporkan kepada KPU.
Jadi berbeda dengan pilkada kepala daerah yang cutinya panjang lama gitu kan.
Yang diwakili oleh PLT atau wakil gubernur.
Kalau wakil gubernurnya tidak melakukan.
Tidak ikut menjadi peserta pemilu.
Nah kan kalau di undang-undang jelas.
Di pasal 61 di PKPU kita juga mengatakan bahwa dengan mengacu kepada undang-undang.
Kita sebut bahwa kemudian presiden ini kan kepala negara.
Kalau kemudian dia cuti, itu bagaimana kondisi negara gitu loh.
itu yang dibuat di undang undang
Menanggapi tadi Bang Egy katakan ada kepercayaan yang menjadi masalah.
yang mungkin diutarakan oleh bang egy dan teman teman
Bagaimana KPU menjawab itu?
Ya, artinya sekali lagi kita menjawab dengan data.
Kita menjawab seluruh pertanyaan-pertanyaan dari misalnya saja dari FUI.
Tadi barusan kita kan terlambat karena ada bertemu dengan FUI.
Kita jawab satu-satu soal orang gila, soal 14 juta orang gila, nggak ada.
nggak ada empat belas juta orang gila itu loh
Itu pernyataan dari Departemen Kesehatan bahwa di Indonesia saat ini ada 14 juta orang gila.
Kan tidak semua kita data.
Hanya sekitar.
0,0 sekian persen. Oke. Gitu. Sudah cukup puas Bang Egy dengan jawaban?
Definisi di undang-undangnya itu kaitannya dengan geraha mental atau apa istilahnya tadi? Grahita.
Nah, Grahita. Nah.
Itu diterjemahkan oleh seorang KPU, Pak Wahyu ya.
Itu yang idiot.
Kalau idiot kok boleh beli juga bagaimana?
Memang ada ketentuannya, Pak Eki.
Tapi kalau idiot kan artinya lu nggak jalan.
Nggak semua orang kemudian tunagrahita tidak bisa mengidentifikasi dirinya loh.
Banyak sekali orang-orang autis yang kemudian lebih pintar dari kita soal matematika misalnya. Idiot.
kalau idiot kalau autis lainnya
Tapi yang jelas itu kritik ya, Bang Egy ya. Kritik ya. Oke, baik.
Mengakhiri.
Perdebatan antara kritik dan delegitimasi.
Ini berbahaya tidak sih bagi demokrasi kita ke depannya?
Ya kalau tidak bisa dikanalisasi dan tidak bisa dikelola dengan baik.
Ya kemungkinan akan mungkin sekarang ini kritik.
Tapi kritik kemudian bisa berubah lagi menjadi apa katakanlah mengarah pada delegitimasi tadi itu.
Karena ini semuanya kan kerja politik.
Kalau orang Jawa mengatakan istilah Jawa itu kritikan dan digerojokan.
Cuma kecil kecil kecil bisa menjadi ini.
Kalau tidak bisa dikelola dengan baik.
Maka itu tadi saya awali mengatakan jangan terlalu berat membuat kategorisasi.
Misalnya istilah delegitimasi.
Bagi saya itu berat banget.
Makanya kita nggak ada yang mau ke situ.
Kritik aja ya Bang Egy ya.
Karena kita perlu KPU.
Hiperbola apa namanya media atau ya politis apa gimana.
Atau jangan-jangan manuver-manuver aja, bukan?
Logika aja kalau delegitimasi, ngapain kita pemilu?
Yang melaksanakan pemilu KPU.
Jadi saya kira logika itu kan harus objektif.
Harus dikelola dengan baik.
Saya yakin KPU, Bawaslu, DKPP itu sudah well equipped.
Dan apa kerja dari para peserta di dalam pertandingan ini memang mencari apa namanya optimalisasi dari peran.
Nah, kadang-kadang kan keluar ya, kok kamu begini.
Kayak itu loh sepak bola kan kadang-kadang.
Pemain juga, eh wasit lu gimana?
Untuk itu makanya kita juga perlu mengawasi KPU ya.
Membuka diri terhadap itu.
Kemudian juga pengawasan terhadap kami.
Integritas. Baik, terima kasih banyak Bapak sekalian, dan informasi tadi juga sekaligus.
Menutup perjumpaan kita kali ini, ulasan mendalam tentang politik.